Sementara itu, pemirsa, insiden baku hantam Timnas Indonesia dan Thailand dalam partai final sepak bola SEA Games.
Masih menjadi sorotan Federasi Sepak Bola Asia AFC.
Kedua tim berpeluang dijatuhi hukuman.
Melansir dari media Thailand, Thairath, aksi balas selebrasi ke bench lawan menjadi titik awal keributan.
Pemain timnas Indonesia Ramadan Sananta diduga menjadi biang kerok awal keributan tersebut.
Thairath menyebut pemain nomor punggung 9 itu tertangkap kamera penonton melakukan selebrasi depan bench Thailand jelang babak kedua usai.
Aksi Sananta ini lalu dibalas gol penyama kedudukan 2-2 oleh Thailand.
Pemain dan tim ofisial Thailand langsung menggeruduk bench Indonesia.
Keributan pun tidak terelakkan meski nantinya ada konsekuensi dan AFC memastikan emas Indonesia tidak akan dicabut.